Dampak terjangan banjir lahar hujan, jalur yang menghubungkan Kota Padang, Bukit Tinggi, Sumatera Barat putus total.
Jalan nasional yang menghubungkan Kota Padang dan Bukit Tinggi di kawasan Lembah Anai, Sumatera Barat putus total dan terlihat badan jalan amblas akibat diterjang banjir lahar hujan. Dan dilanjutkan dengan parkirannya juga tidak ada.
Banjir juga menyebabkan sejumlah kawasan wisata permandian di Sialiang rusak parah.
Saat ini akses menuju Kota Bukittinggi dialihkan menuju jalur alternatif lainnya.
Dan inilah visual udara dampak kerusakan banjir lahar hujan di sejumlah wilayah di Sumatera.
Menuju Kelok 44 atau bisa melalui jalur Sicincin Maalak.
Saya pastikan jalan di Lembah Anai terputus.
Artinya masyarakat tidak lagi bisa mengakses jalan.
Dari Padang Pariaman atau dari Kota Padang menuju Bukit Tinggi melewati air terjun Lembah Anai.
Saya harapkan masyarakat tidak perlu lagi melintasi Padang Pariaman.
Lebih baik putar ataupun tidak melewati jalur tersebut.
Karena dipastikan tidak akan melintas, tidak akan nyebrang karena aspal sudah tergerus oleh.